Selamat mengikuti cerita tentang perceraian.
Gak penting siapa yang jadi janda.
Ih, kamu.
Lu tuh pasti suami orang, tau nggak?
Masih suami orang, ngapain selingkuh melulu?
Apa-apaan sih, Wi?
Kenapa sih istriku yang cantik ini selalu aja marah-marah?
Nanya lagi kenapa?
Heh, di mana-mana mana ada itu.
Yang suka lihat suami itu selingkuh melulu. Tahu nggak?
Aduh.
Ini lagi jadi masalah.
Gini deh, gue emang suka sama perempuan yang cantik.
Jadi gue nggak bisa merubah kebiasaan gue.
Lo pikir cukup buat gue punya satu cewek kering kayak

Lu merasa terganggu, ya udah kita cerai.
Itu ya ampun Surya, nggak bisa pokoknya nggak terima, kamu tuh kurang ajar, tau nggak? Kenapa sih masih gangguin juga suami gue, tau nggak lo?
gampang itu ya ampun tia
Kau sih?
Udah.
Kalian ribut mulu.
Gara lu.
gue jadi ditinggalin
Eh, Mbak, yang ada juga.
Gara-gara lu, sekarang gue jadi janda, tau nggak?
Ngapain kamu baru pulang jam segini?
Kerja kamu cuma tidur, makan, main judi, habis.
Ya udah deh, Mas.
Kalau gitu kita cerai aja dah.
Ini takdir biasanya kerasa buruk banget buat perempuan.
Penipuan terbesar dalam hidup mereka.
Dulu bilangnya cinta.
Sekarang ditinggalin jadi janda.
Dan mendengarkan saksi dan bukti.
Sialnya, setiap lelaki merasa ini sebuah pintu kebebasan buat mereka.
Tapi buat sang perempuan.
Perceraian tidak hanya berarti hilangnya pasangan.
Ada satu beban yang terasa tidak kalah berat.
Mulai sekarang dipanggil.
Keluar kamu. Keluar. Dewi. Keluar kamu. Mau ke mana kamu?
Ih.
Bukan.
Urusanmu lagi.
bukan urusanmu lagi
enggak enggak enggak
Tapi kasihan ibu saya, Bang. Enggak.
enggak enggak enggak
Kita kan udah cerai.
Nanti harganya saya tambah deh.
Udah.

Mati nih. Ya, segitu aja.
Istri Surya sebentar lagi adalah gue.
Di mana-mana tuh barang bekas mesti dibuang. Udah, keluar kan? Keluar.
masih mau main inputs
Kok main?
masih mau di luar
Kamu tahu, rumah ini, mobil dan semua isinya.
Kamu modal apa? Modal dengkul doang.
modal tungku doang
belum berhenti juga kamu
Dia kan tahu.
Mau tinggal di mana lagi, di kolong jembatan?
Tan, aku tahu dari dulu aku gak bisa hidup susah.
Terus mau lu tuh apa?
Tinggal di sini.
Kalau di dalam, nanti Susi nggak setuju.
Lo tinggal di pavilion aja, oke?
Oke, makasih ya.
Bayar 300.000.
Ribu kan sebulan?
sekali lagi lo lebar tas
Ribu dari Hongkong.
Hadiah buat kamu.
Menurut informasi gitu sih, Bang.
Kita yang masih muda ya.
Udah tua, udah punya bini.
Masih aja pengen.
Lu masih pada muda aja tuh.
Gue udah bosen sama yang tua.
Onderdilnya udah pada kedor.
Diam lu ah.
Apaan sih, Ma?
Lo bilang onderdil gue udah kendor? Hah?
Lo kan lagi ngincer tetangga baru kan?
Lo mesti tahu satu hal.
Kalau lo mau tinggal di sini.
Lu jangan jadi janda gatel.
TP apaan ya, Bu?
Tebar pesona aja, Be.
Eh, awas lu ya.
Awas lo ya.
Kalau sampai genit-genitan sama tuh janda.
Ada apa, Bu?
Enggak ada apa-apa.
Dasar laki-laki nggak tahu diuntung.
jangan lupa like share dan subscribe ya